Sampai dengan pukul 12, kinerja data yang kita dapatkan.
Yang pertama adalah dari pemeriksaan laboratorium.
Sudah ada 48 laboratorium yang sekarang ini aktif bekerja.
Terdiri dari laboratorium yang ada di perguruan tinggi.
Di jajaran Kementerian Kesehatan.
Di laboratorium kesehatan daerah.
Maupun di balai veteriner.
Dan beberapa lagi di rumah sakit.
Spesimen yang sudah kita periksa sebanyak 79.618 spesimen.
Dari 62.544 orang.
Kasus positif 9.511 orang.
Sementara yang sudah sembuh adalah 1.254 orang.
Meninggal 773 orang.
Yang kita pantau dan sebagian besar telah selesai dipantau.
Dengan kasus PDP yang sekarang ini sedang dalam proses.
Untuk pemeriksaan laboratorium PCR.
Sebanyak 20.428 orang.
Kabupaten kota terdampak adalah 297 di seluruh provinsi yang ada di Indonesia.
Kita bersyukur bahwa pasien sembuh sudah cukup banyak.
DKI Jakarta sudah mencapai 363 orang.
Jawa Timur 144 orang.
Kemudian Sulawesi Selatan 108 orang.
Jawa Barat 103 orang.
Jawa Tengah.
89.
Sehingga total keseluruhannya adalah
Kasus meninggal sebanyak 700.
Kalau kita perhatikan pada distribusi umurnya.
Pada rentang usia 0 sampai 4 tahun 2 orang.
Pada rentang usia 5 sampai 14 tahun 3 orang.
Pada rentang usia 15 sampai 29 tahun ada 19 orang.
Yang terbanyak adalah pada rentang usia 30 sampai.
pada rentang usia lima belas dua puluh sembilan tahun ada sembilan belas orang
Sebanyak 351 orang.
Kemudian rentang usia 60 sampai 79 tahun sebanyak 302 orang.
Dan rentang usia di atas 80 tahun sebanyak 27 orang.
Kami masih melakukan verifikasi kembali.
Untuk data usia pada 69 orang.
Yang datanya masih akan kami verifikasi.
Ke rumah sakit yang mengirim.
Mari kita berpartisipasi secara aktif.
COVID-19.
Dengan memutuskan penularan COVID-19.
Oleh karena itu, cuci tangan sesering mungkin.
Dengan sabun dan air yang mengalir.
Pakai masker, hindari kerumunan.
Jaga jarak aman dan tetap produktif di rumah.
Serta tidak melakukan perjalanan ke mana pun.
Kita tidak pernah tahu.
Bahwa perjalanan kita.
Akan aman dari kemungkinan penularan COVID-19.
Oleh karena itu,
Mari kita lindungi saudara-saudara kita yang di kampung.
Jangan sampai kemudian kita malah membawa penyakit.
Ini menjadi penting karena kita harus tetap menjaga kampung kita.
Menjadi kampung yang sehat.
Dan menjadi bagian penting dari sistem roda perekonomian nasional. Oleh karena itu,